Kamu ngapain, Mas, ke sini? Aku mau bicara sama kamu.
Bicara masalah apa, Elsa?
Lo inget-inget mukanya.
Sekali lagi lo inget-inget mukanya.
Lo kasih ini ke dia.
Jangan ada orang lain yang terima paket ini selain Nino.
Sekarang lo jalan, kabarin gue.
Kita akan lanjutkan permainan ini, Sa.
Dan gue sangat menunggu ekspresi lo dan suami lo.
Katanya mau sehat.
Lagi enak banget loh, Pap.
Seger ya udaranya ya, Pak.
Semangat kita hari ini.
Papa tuh mesti dukung mama dong.
Kasih motivasi biar mama langsing kayak dulu lagi.
Biar papa gak lirik-lirik dong.
Maksudnya mau ke Elsa?
Mama tuh pengen langsing kayak Elsa.
Terus pakai baju apa aja.
Bagus ya kan?
Papa sih dukung aja.
Cuma jangan sampai nanti mama jadi sakit.
Enggak lah, Pa.
Mama kan dulu olahragawati juga.
10 kali lagi ya.
Kita jogging.
Iya, pagi ini udaranya enak sekali.
Iya, Ma, udaranya fresh banget. Ya. Aduh.
Ngantuk badan gua, sumpah sakit banget.
Duh, remuk banget rasanya.
Aku gak pernah secapek ini.
Aduh, harus jemput Michi di bandara pagi ini.
Aduh, sakit banget kaki gue.
Kayak agar-agar ini rasanya.
Saya minta tolong ini cari obat, kalau nggak vitamin, kalau nggak mungkin cara supaya pegel-pegel di kaki bisa hilang untuk sementara waktu gitu, supaya cepat hilang.
Bentar ya, Mas.
Bibi siapin air panasnya dulu.
Air panas boleh, Bi.
Gue gak pernah lo ngerasa secapek ini.
aduh pegel semua
aku mau ke bandara
Semua.
Angga jadi jemput aku nggak ya?
Jangan-jangan dia lupa lagi kalau hari ini aku pulang.
Mendingan aku telepon aja deh.
Supaya dia siap-siap terus jemput aku ke bandara.
Penerbangan aku kan gak lama.
Bi, pelan-pelan, Bi.
Ya itu sakit banget, Bi.
Pegel di sini berasa banget.
Ini udah pelan-pelan, Mas.
Kamu udah bangun?
Kamu jadi jemput aku nggak hari ini?
Ini aku udah mau jalan loh ke bandara.
Jadi aku nggak bisa janji.
Cuman lihat nanti ya.
Soalnya ini badan aku tuh lagi sakit semua.
Pegel terus lagi dipijit sama bibi juga nih.
Kaki juga lagi direndam sama air hangat juga nih.
Ya ampun, kamu kenapa?
Kemarin kan nganterin mama kamu tuh.
Dari Jakarta ke Serpong.
Dari Serpong.
Bekasi.
dari bekasi ke serpong

Itu jaraknya benar-benar jauh.
Terus belum lagi macetnya minta ampun.
Kaki aku tuh bener-bener ngerentek banget.
Jadi kayak sekarang tuh satu badan tuh ngerasanya kayak pegel banget.
Ini gerak aja sakit.
Kok kamu malah ketawa sih?
ya bisa kamu lucu banget
ya bisa kamu lucu banget
ya bisa kamu lucu banget

tapi makasih ya
Tapi makasih ya.
Kamu udah mau nemenin mama aku seharian.
Bisa nggak? Nggak usah makasih segala.
Ya kamu tahu sendiri kan, aku ngelakuin ini semua karena apa?
Ya udah kalau gitu kamu nggak usah jemput aku ke bandara ya.
Nanti biar aku bareng teman aja atau aku bisa naik taksi kok. Ya.
Kasian kamu kan kecapean juga kemarin habis nemenin mama.
Ya, biar aku pulang sendiri aja.
Aku.
Jalan dulu ke bandara ya.
Ya udah kalau gitu.
Ya, Bi, pelan-pelan, Bi, boleh. Ya.
Gak usah lari.
Udah jalan aja.
Jangan kencang-kencang larinya.
Aku udah pelan-pelan kok, Mas.
Kamu lihat dong ya.
Ini konbloknya nggak rata.
Jangan kenceng kenceng dong.
Eh, lucu banget tuh.
Jangan takut.
Anjing itu baik kok.
Nggak akan gigit ya.
Namanya SBR.
Tuh, tuh. Wah, nih.
Kamu jagain Andin, biar mama yang kejar.
Dan aku takut.
Oma tuh gemes banget sama kamu.
Tambah cantik, gemesin.
Rena gak usah takut ya.
Itu mau ngajak main.
Jadi bukan gigit kamu.
Oh gitu ya, Opa.
Sekarang Rena masih takut nggak sama kuku?
Karena Opacan.
Aku gak takut lagi sama gugup.
Kamu pinter sekali ya.
Rena kiss opa dulu dong.
Rena, Rena mau ikut.
Ke rumah Opacan.
Sekarang kita ke rumah Opa.
Yuk. Rena.
Aku pergi dulu ya.
Kalau Opacan.
Rumah Opacan ada Oma.
masa yang terakhir
Rena!
Rosa? Rosa?
Rena.
Sama Oma yuk.
Let's go home.
Kamu jangan tinggalin Oma lagi ya.
masa yang terakhir
masa yang terakhir
Pulang.
Kami pamit ya.
Kok kita udah pulang sih?
Kan baru sebentar larinya, Oma.
Kita pulang sekarang.
Mama pengen cepet sampai di rumah.
Papa kenapa sih?
Itu tadi Rosa tuh aneh banget ya, Ma.
Biasanya kan dia nggak gitu.
Ya sih, mama juga ngeliat kok.
Rosa nggak seperti biasanya ke kita.
Atau jangan-jangan dia tuh takut kalau Rena kita ambil, Pa.
Mama lihatnya sih aneh ya.
Biasanya kan nggak seperti itu.
Padahal papa tuh tadi masih kangen banget sama Rena.
Mama juga ngerti kok.
Menurut mama gini aja, Pa.
Kita sebaiknya tunggu aja.
Sampai Elsa punya baby.
Cucu kita sendiri dari Nino sama Elsa.
Kita nggak usah mikirin yang lain.
Kita tunggu aja, Pa.
Mama masih mau lari lagi nggak?
Enggak deh, Pa.
Mama juga gak mood sekarang.
Kita pulang aja ya.
Ya udah, kita pulang.
ya baik pa
Papa dari tadi.
Kok aku dipeluk terus sih, Oma?
Oma cuma mau jagain cucu kesayangan Oma.
Aku selalu di sini sama Oma. Ketakutan.
Mengalami gangguan kecemasan saat.
Mama jadi ketakutan.
Akan kehilangan.
Kasihan Mama Rosa. Sampai begitunya takut melihat Rena bersama papa mamanya Mas Nino.
Mama sama papa udah pulang.
Mama kamu baru putaran satu kali aja.
Udah minta pulang.
Gimana ya, tadi tuh mood mama langsung berantakan.
Jadi pengen pulang ya, Pak ya?
Jadi Tadi itu Papa sama Mama ketemu sama Rosa dan Rena.
Aduh, ada kejadian apa lagi nih?
Bukan bagus sih, No.
Mama ngeliat kok kayaknya Rosa tuh aneh banget ya.
Apalagi waktu Rena digendong sama papa.
Dia kayak nggak seneng gitu liatnya.
Kayak dia pikir apa kita mau bawa.
Rena atau apa?
Terus mama coba tegur dia kan, namanya kita teman lama.
Sama sekali nggak direspon sama dia.
Dia tuh aneh kayak nganggep kita mau bawa lari Rena atau apa gitu loh.
Ya kan, Pak?
Dia kayak nangis terus.
Kok aneh ya?
Apa Tante Rosa udah tahu?
Kalau Reina itu anak dari Mbak Andin dan Nino.
Makanya Tante Rosa jadi cemas.
Oma dan opa kandungnya Reina.
Semakin banyak yang tahu.
Gue seperti sedang menggenggam bom waktu.
Kapan bom itu meledak?
Kenapa ya dengan Bu Rosa?
Tapi biasanya Bu Rosa nggak kayak gitu kok.
Gak usah dipikirin, mungkin Bu Rosa lagi ada masalah apa.
Kita kan nggak tahu.
Mau berangkat sekarang?
Pamit ya.
Ya udah, Sa.
Mama sama papa mandi dulu ya.
Gimana keadaannya hari ini?
Mama udah baik.
Mama istirahat di rumah aja ya.
Biar Mirna yang nganterin Rena ke sekolah.
Biar mama yang anterin Rena sekolah.
Mama mau temenin Reina.
Nemenin kamu sekolah ya.
Aku sekolah sama Om.
Oma selalu jagain aku.
Ini buat Mas Al.
Selamat menikmati sarapannya.
Pagi ini Kiki masakin sarapan bubur ayam buat Ibu, Mas Al, Mbak Andin, dan Rena.
Ini bubur ayam depan bukan ya?
Ini bubur masakan Kiki, Mas.
Meragukan.
Mau bareng gak?
Kebetulan kelas bimbingan Kiki siang.
Jadi Kiki mau beres-beres dulu semuanya.
Abis rumah bersih, Kiki baru berangkat.
Tapi aku bangga sih sama kamu.
Soalnya jarang loh ada ART saat ini yang mikirin untuk masa depannya.
Apalagi melanjutkan pendidikan.
Kamu semangat ya.
Makasih banyak ya, Mbak Andin.
terima kasih banyak ya mbak andin
Mama ngeliat kok kayaknya Rosa tuh aneh banget ya.
Dia tuh aneh kayak nganggep kita mau bawa lari Rena atau apa gitu loh.
Ya kan, Pak?
Aku jadi makin penasaran.
Apa memang ada yang mereka sembunyikan?
Thank
Kebetulan, Pak, ada yang cari Bapak, Pak.
Katanya ada paket buat Pak Nino.
Iya, suruh kemari.
Ada paket buat Pak Nino.
Paket dari siapa ya?
Nama pengirim juga nggak ada.
Ini bentar lagi juga sampai ke kantor.
Tunggu bentar ya.
Ntar aja bukanya.
Kok nggak ada?
Apa di kamar mandi ya?
Papa di dalam?
Kok Papa nggak ada?
Kayaknya papa udah gak percaya sama aku.
Papa pergi untuk mencari tahu semuanya soal ini.
Coba aku hubungin Elsa aja deh.
Tumben nelfon pagi-pagi, ada apa?
Elsa, kamu ada janji ketemu sama papa nggak hari ini?
Emang papa ke mana?
Papa nggak ada di rumah, Sa.
Kok bisa sih mama gak ngeliat papa keluar rumah?
Tadi mama tuh ada di belakang.
Mama lagi di dapur, Sa.
Pas mama masuk ke dalam, mama cari-cari.
Papa udah gak ada, Papa udah pergi.
Papa itu belum sehat banget.
Papa belum boleh kerja, sayang.
Ma, sebenarnya Papa udah tahu belum sih soal makam palsu Nindi?
Belum, Papa belum tahu, Sa.
Mama udah minta Al sama Andin.
Untuk sementara ini nggak cerita soal itu sama papa.
Demi kesehatan papa.
Jadi itu alasannya.
Mungkin Mbak Andin dan Al gak ngasih tahu Nino.
Karena mereka khawatir Nino bakal kasih tahu papa.
Pantesan sikap Nino masih biasa aja sama gue.
Ini gak akan lama lagi.
Papa udah curiga, Sa.
Dan ini cuma.
Cuma masalah waktu aja.
Sekarang ini papa pergi itu ya.
Karena papa mau cari tahu semua soal ini sendiri.
Papa cari tahu ke siapa ya?
Siapa yang papa temuin?
Berarti kamu nggak tahu ya?
Ya udah dulu ya, Sa.
Apa yang bakalan terjadi kalau semuanya udah terbongkar?
Dan apa yang harus gue lakuin?
Perlu saya anterin sampai dalam?
Gak usah mas, ini aja.
Makasih ya udah anterin aku.
Nggak boleh capek-capek, nggak boleh lari, nggak boleh naik tangga.
Terus, oh, gak boleh makan makanan yang mentah.
Aku masuk dulu ya.
Kamu ngapain, Mas, ke sini?
Bicara masalah apa?
Kemarin kamu nampar aku.
Tapi sepertinya ada yang ingin kamu katakan.
Tapi kamu terkesan menahan itu semua.
Ada yang kamu sembunyikan?
Bukannya Elsa dan kamu, Mas.
Yang menyembunyikan sesuatu dari orang.
Yang harusnya dikasih tahu.
Apa ini ada hubungannya dengan Reina?
Karena tadi pagi.
Aku baru aja dapat kabar.
Kalau Bu Rosa sangat tidak suka.
Atau menjauhkan Rena ketika ketemu dengan orang tua aku.
Perasaan aku mengatakan.
Kalau masih ada yang disembunyikan Aldebaran.
Ini surat gugatan.

Halo Mas, Mas, ini aku.
Mas.
Aku udah melahirkan.
Kapan kamu ke sini, Mas?
Untuk ketemu sama anak kita.
Untuk apa kamu nyuruh aku untuk bawa anak kamu?
Kalau itu bukan anak aku.
Kamu mau tahu?
Apa yang belum aku ketahui?
Yang belum kamu ketahui, Mas.
Sudah memikirkan belum?
Ketika kamu beritahu Nino.
Akibat setelahnya apa?
Nino pasti akan cerita ke orang tuanya.
Dan orang tuanya pun pasti akan bereaksi.
Akan berbicara ke semua orang.
Termasuk Papa Surya.
Kamu sudah yakin Papa sudah siap mendengar semua ini?
Orang yang gak tahu diri.
Kamu sama sekali orang yang gak tahu diri.
Kamu dari awal sudah menuduh aku selingkuh kan?
Terus mau apa lagi?
Mau minta penjelasan apa?
Ngapain tanya-tanya soal Rena?
Itu adalah papa kandungnya.
Puas.
Aku mau pergi.